Ganjal ATM diringkus warga saat beraksi di salah satu minimarket di kawasan Rawamangun, Jakarta Timur, Jumat pagi.
Pelaku sempat dihakimi massa yang geram oleh ulahnya.
Aksi pelaku terbongkar setelah korban mengetahui bahwa pelaku berpura-pura membantu korban.
Yang saat itu tak bisa memasukkan kartu ATM-nya.
Sebelumnya, pelaku sudah terlebih dahulu mengganjal mesin ATM.
Korban kemudian berteriak dan pelaku berhasil ditangkap warga.
Dari tangan pelaku ditemukan puluhan kartu ATM dan sejumlah plat nomor kendaraan palsu.